Mendatang berasal dari kelompok muda yakni generasi milenial dan generasi zilenial alias Z ya.
Kita lihat komposisinya seperti apa, sudah ada di sebelah kanan saya.
Tara, ini dia jumlah DPT pemilu 2024.
Kalau kita lihat, angkanya sangat mendominasi.
Kalau kita lihat sumber dari KPU ini justru yang tua-tua ya.
Ini artinya suara dari generasi milenial, generasi Z, usia produktif ini sangat berpengaruh.
Untuk menentukan siapa pemimpin kita di masa depan.
Dan ini sesuai dengan daftar pemilih tetap DPT Pemilu 2024 ya yang sudah dirilis oleh KPU.
Adalah sekitar 204.807.222 orang.
Kita geser sekarang.
Gak cuma menggunakan hak pilihnya, kaum muda juga meramaikan panggung politik di arena legislatif.
KPU telah menetapkan ada sekitar 10.015 calon anggota legislatif.
Ini yang masuk dalam daftar calon sementara anggota DPR dan DPD.
dari kelompok usia dua puluh satu hingga

30 tahun ada sekitar 1.597 orang.
Kemudian 31 sampai 40 tahun ada di angka 1.757 orang.